Baik, kita buka informasi yang pertama tentang puluhan perempuan yang menamakan diri Koalisi Barisan Militan Emak-Emak.
Waduh, ini mama berunjuk rasa di depan Istana Merdeka Jakarta.
Tahu dong ya kalau emak-emak udah marah tuh seperti apa dan apa yang sebetulnya mereka tuntut.
Jadi mereka meminta pemerintah menurunkan harga bahan pangan.
Jangan sakiti hati kami. Biasa jiwa kami merupakan.
Dengan memukul alat masak seperti panci dan wajan, puluhan perempuan dari koalisi Barisan Emak-Emak Militan melakukan unjuk rasa di depan Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Menurut Sekjen Barisan Emak-Emak Militan, Aisyah, aksi ini untuk memprotes pemerintah yang dirasa tidak mampu mengendalikan harga bahan pangan termasuk harga telur.
Mereka menyebut jika harga bahan pangan tak kunjung turun, akan ada aksi.
Lanjutan yang dilakukan oleh emak-emak.
Kenaikan harga telur ayam 3 pekan terakhir di pasaran membuat pemerintah melakukan operasi pasar.
Kementerian Pertanian meminta pengusaha ternak untuk menyediakan telur ayam yang dimuat dalam 100 mobil.
Hari ini. Berlokasi di Toko Tani Indonesia, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Telur ayam dalam operasi pasar akan dijual dengan menggunakan harga di tingkat peternak.
Jadi harga peternak yang basicnya di Blitar.
Kita memberikan pelayanan kepada masyarakat ya.
Kasih harga landed cost terendah.
Kenaikan harga telur ayam ini terjadi karena berbagai faktor.
Mulai dari tingginya permintaan setelah Lebaran yang berlanjut sampai berakhirnya libur sekolah.
Hingga kenaikan harga pakan dan bahan baku pakan ternak yang diimpor akibat pelemahan rupiah terhadap dolar Amerika.
Kan bukan saya sendiri.